Belanja dan jajan pakai uang bersambung.
Uang bersambung, apa sih itu?
Uang bersambung adalah uang yang belum dipotong dan memuat 2 hingga 50 lembar atau yang disebut bilyet.
Uang bersambung diperkenalkan.